4 porak-porandakan sejumlah kota di Taiwan pada Rabu pagi waktu setempat.
Guncangan gempa membuat jalan berguncang dan beberapa gedung nyaris roboh.
Saudara, pasca diguncang gempa, Badan Pemadam Kebakaran Nasional.
Mengevakuasi sejumlah warga dan anak yang terjebak di sejumlah gedung bangunan.
Badan Pemadam Kebakaran Taiwan menyebut ada 4 orang tewas di Kabupaten Hualien.
Dan sedikitnya 57 orang terluka dalam bencana gempa bermagnitudo 7,8.
Akibat gempa, layanan kereta api di seluruh Taiwan juga dihentikan.
Sebuah bangunan 5 lantai di Hualien, Taiwan mengalami kerusakan parah.
Lantai pertama bangunan runtuh dan membuat bangunan miring.
Dilaporkan Pusat Komando Darurat Taiwan terdapat 26 bangunan dalam kondisi miring atau ambruk akibat gempa.